Kita awali reportase dari berita banjir.
Banjir setinggi 1 meter masih menggenangi sejumlah daerah di Jawa Timur.
Di Gresik sudah 5 hari, banjir tak kunjung surut.
Di Surabaya, ratusan warga terpaksa mengungsi akibat tanggul jebol.
Sementara di Sampang, banjir justru menjadi hiburan anak-anak.
Hingga Minggu siang, banjir yang merendam jalan raya Desa Morowudi Gresik masih setinggi 70 cm.
Banjir di sejumlah wilayah lainnya di tiga kecamatan juga belum surut.
Ribuan rumah warga terendam banjir akibat luapan Kali Lamong.
Prihatin dengan korban banjir yang belum mendapatkan bantuan.
Sejumlah relawan Minggu sore membagikan ribuan nasi bungkus kepada ratusan warga.
Ribuan nasi bungkus tersebut merupakan hasil patungan relawan sejak banjir melanda wilayah Gresik Selatan.
Sementara di Surabaya, ribuan rumah di Kelurahan Sumberjo Pakal terendam banjir setinggi 1 meter akibat tanggul jebol.
Kondisi ini memaksa sejumlah mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Total ada 219 rumah yang terendam banjir.
Untuk mengevakuasi warga, pemerintah kota Surabaya mengerahkan mobil evakuasi di beberapa titik bencana.
Sementara di Sampang, Madura, banjir justru menjadi hiburan tersendiri bagi sejumlah anak-anak.
Mereka tampak asik bermain dan mencari ikan yang terdampar di depan jalan rumah mereka.
Tak hanya anak-anak, orang dewasa juga ikut mencari ikan.